Beralih ke olahraga nasional, atlet Putri Maluku Alvin Tehupeiory memberikan kejutan.
Dengan menjuarai nomor 100 meter senior putri, Kejurnas Atletik dan kualifikasi PON 2020 Papua.
Yang digelar di Stadion Pakansari Cibinong.
Meski baru pertama kali diturunkan di nomor 100 meter,
Alvin sukses menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 11,64 detik.
Penampilan impresif atlet putri Maluku Alvin Tehupeiory di lintasan 100 meter sudah terlihat sejak babak kualifikasi.
Di final, Alvin yang berlari di lintasan 3 langsung melesat meninggalkan lawan-lawannya.
Dan finish sebagai tercepat dengan catatan waktu 11,64 detik.
Walau belum berhasil memecahkan rekornas senior 11,56 detik atas nama Irene Joseph.
Prestasi Alvin ini cukup luar biasa.
Mengingat Alvin sebenarnya adalah atlet dengan spesialisasi nomor 400 meter gawang.
Dengan hasil ini tidak tertutup kemungkinan Alvin akan diturunkan di nomor 100 meter.
Di SEA Games 2019 Filipina Desember mendatang.
Hasil di Kejurnas ini cukup puas dengan hasil yang sekarang.
Tapi mungkin kalau misalnya di SEA Games kalau turun akan lebih baik lagi daripada yang ini.
Kita lihat aja perkembangan terakhir nanti, karena kita biasanya satu bulan sebelum kompetisi kita akan cek.
Seperti waktu Asian Games juga begitu.
Ada kontrol tes yang kita akan ketahui, kita akan mau pasang di mana si atlet itu. Tapi kan.
Di nomor 100 meter senior putra, persaingan sengit terjadi di antara atlet-atlet pelatnas Indonesia.
Absennya lalu Muhammad Zohri membuat atlet asal NTB Sudirman Hadi menjadi yang tercepat.
Dengan catatan waktu 10,58 detik.
Dari Muhammad Bisma dan Eko Rimbawan yang harus puas di tempat kedua dan ketiga.
Sementara kelompok umur 18 tahun dan 20 tahun putra dan putri.
Podium dikuasai oleh atlet-atlet Indonesia yang kemarin baru tampil di ajang ASEAN School Games 2019 di Semarang.
Erna Nuryanti, Jenny Nuraini, Adit Riko Pradana, dan Adit Rici Pradana sukses mempersembahkan medali bagi kontingennya.
Kejurnas atletik U18, U20, dan senior yang sekaligus digunakan sebagai
Kualifikasi PON 2020 Papua ini akan berlangsung hingga 7 Agustus mendatang di Stadion Pakansari, Cibinong.
Erlangga Wisnuaji, Indra Setiawan, Cibinong.